Boleh saya masuk?
Kalau saya mengganggu.
Waktu istirahat kalian.
Sebenarnya saya ingin bertanya.
Di antara kalian.
Ada yang menggelitiki.
Ini kenapa ini teh? Aneh dikritikin sampai lemas ente.
Lu sih lu.
Ana sih jujur.
Nanganin tuh santri santri baru.
Ngajakin jahat, dikit-dikit ngajakin ane berantem, dikit-dikit ribut.
Bukannya ingin berpihak ke siapa-siapa.
Pendekatan kalian yang salah ini.
Ane udah memberikan.
Cara pendekatan terbaik.
Ame tuh rejal-rejal.
Santri baru, Tat.
Tapi apa hasilnya?
Aneh terus-terusan dizolimin.
Aneh mau dicelakain.
Yang aneh lagi mandi airnya dimatiin.
Muka ane diabis diacak-acak pakai sampo.
Sampai perih nih mata ane.
Ani dizolimin sama si Apoy sama si Tommy.
Ane dicoret nih muka ane.
Udah kayak boneka Shaun the Sheep-nya si Tommy.
Makanya udah minta ampun-ampunan.
Aneh jadi kagak nafsu makan nih, Bang.

Baru aja kita omongin ya.
Udah kagak bisa ini dibiarin.
Kalau ana pikir sih kita mesti secepatnya bertindak, Tat.
Kita mesti sesegera mungkin.
Keluarin itu rejal-rejal santri baru dari pesantren ini.
Sebelum tambah kacau.
sebelum tambah kacau ustadz
Kita tidak bisa bertindak gegabah.
Saya tidak ingin ada kegaduhan lagi.
Kalau pendekatan kalian berdua tidak berhasil.
kalo pendekatan kalian berdua tidak berhasil
Izinkan saya untuk melakukan pendekatan terhadap mereka.

nanti itu dihapus ya
Warahmatullahi wabarakatuh.
Pokoknya gue yakin betul.
Tuh orang bener-bener wali sinar.
Lu gak percaya banget sih.

Kamu berdua ini harus ikut saya ke tempat pembuangan sampah.
Kalau yang di sana tuh bukan Wali Sinar.
Tapi Pak Jaja yang suka bakar sampah.

Pak Jaja yang di sana teh.
Tohod mending nggak percaya pisan. Nggak mau, nggak mau. Vâng.
Tolong balasin sakit perut aneh, Bang.
Antum sakit perut apa sakit hati?
Digelitikin ya sakit perut lah, Bang.
Kan ane bisa kena emak, Bang.
Antum cuma punya empela ame usus segede gorong-gorong.
Punya lah, Bang.
Pokoknya gimana caranya aneh harus balas dendam sama si Tommy.
Ana tahu gimana caranya biar antum bisa bales dendam.
Boleh saya masuk?
Maaf ini kalau saya mengganggu waktu istirahat kalian.
Sebenarnya saya ingin bertanya, apa benar?
Di antara kalian ada yang menggelitiki dagu.
Saya mah tidak, Ustadz.
Atau jangan dihubung-hubungkan setiap ada keributan tuh ada saya, Ustadz.
Oh, enggak, enggak, enggak.
Saya ini cuma bertanya loh.
Apa benar di antara kalian ini ada yang menggelitiki gabuk?
Begitu maksudnya. Jadi tidak menuduh siapa pun.
Ya Ustadz, saya sama Apo yang gelitikin gabuk.
Soalnya saya kesel banget sama Gabuk, Ustadz.
Ya saya dendam lah sama dia, Pak Ustadz.
Penyakit hati itu macam-macam.
Ada iri, syirik, dengki, hasad, sombong, riya, ujub.
Orang itu kalau sudah ada dendam di dalam dirinya.
Di dalam hatinya.
Maka pikirannya tidak akan bisa berpikir dengan jernih.
Yang terfikir olehnya bagaimana caranya untuk membalaskan dendam, itu saja.
Jangan sampai ibadah kita.
Sholat kita, sedekah kita, zakat kita.
Luluh lantah semuanya.
Hanya karena untuk mengikuti dendam.
Persahabatan jadi hancur.
Kekeluargaan jadi lebur.
Bahkan gara-gara dendam.
Bangsa dan negara hancur dan lebur.
Dendam ini sangat bahaya.
Bahkan dendam ini bisa merusak tatanan hidup manusia.
Terus gimana caranya biar kita nggak dendam, Pak Ustadz?
Memang butuh jiwa besar.
Untuk bisa menjadi manusia pemaaf.
Memaafkan ini memang butuh keikhlasan.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Yang intinya adalah.
Tidaklah kita memaafkan kezoliman.
Kecuali Allah akan mengangkat kemuliaannya.
Apabila ada orang yang berzolim kepada kita.
Maka jaminan Allah.
Allah akan angkat kemuliaan kita.
Dunia dan akhirat.
dan membersihkan kita
yang mau diangkat
Antoni udah diantar sama Sulika.
Sebentar lagi harus pukul lagi kentongan.
Kan waktunya aja makan malam.
Atuh. Aduh, gimana tuh ya, Kang ya?
Kamu teh besok ikut saya ke tempat pembuangan sampah.
Biar kamu yakin yang di sana itu Pak Jaja.
Petugas kebersihan kampung, bukan wali sinar.
Udah, udah, udah.
Pokoknya malam ini kita makan enak.
Makan bebek goreng Sulike.
Gue yang bayar.
Lu pade gak usah nanya berapa duit yang gue habisin.
Antum jangan harap teh.
Pemberi harapan palsu.
Gua kan waktu ke warung Sulika izinnya sama lu.
Eh, minta nambah lagi.
Tapi mana buktinya?
Aneh takut aja pesanan aneh bebek goreng.
Antum kagak beliin dengan alasan lupa.
Slow aja sih.
Gue udah nyatet semuanya tuh.
Bebek goreng apa yang lu pesen gua catat semuanya.
Kagak ada yang kelewat.
Banyak bacot lu.
Yang sawah ya.
Ya sawah lah.
Ya udah, ini bentar lagi waktunya cool. Cool.
Langsung ke ruang makan ya.
Ayo deh, semuanya kulu ya.